Gelaran ini merupakan acara perdana Hotlix dengan mengangkat konsep sunset, beach and bonfire party yang menjadi tradisi baru di Indonesia untuk berpesta di pinggir pantai.
Head of Marketing PT Api Graha Boga Nove mengatakan warga Jakarta, Tangerang, dan sekitarnya tak perlu jauh-jauh ke Bali untuk bisa berpesta di pinggir pantai berpasir putih bersih.
Ia berharap Hotlix Beach on Fire nantinya dapat menjadi acara yang diadakan.
Rutin setiap tahunnya.
Flix Bonfire sendiri sebenarnya lebih ingin memperkenalkan tradisi baru party di pinggir pantai dengan bonfire atau api unggun yang biasanya dilakukan di Bali. Ya, kita pengen membawa tradisi itu untuk bisa gimana sih bisa di Jakarta, mumpung kita istilahnya ini kan wilayahnya lumayan dan pasirnya juga bersih. Ini yang mau kita bawa ke Jakarta sih. Konsep Sunset Beach and Bonfire Party ini memantik spirit kebersamaan yang hangat dari para pengunjung yang ramai datang ke acara ini.
Terdapat deretan performer yang tampil di acara yang mulai dibuka pada Sabtu sore ini.
Kemudian guest star ternama yaitu Diskoria, DJ Angger Dimas, dan DJ Yasmin.
Tersedia dua varian tiket, yaitu festival dan VIP yang bisa dibeli secara presale dan on the spot dengan kisaran harga mulai dari Rp250.000 hingga Rp500.000.
Seluruh pemilik tiket berhak mendapatkan minuman gratis dan khusus VIP Access mendapatkan seporsi finger food, yaitu hotdog dari Hot Licks Texas Barbecue and Bar.
Dan Aloha Pasir Putih memiliki visi dan misi, yaitu There is no stranger here.
Di mana pada acara ini semua pengunjung dapat berbaur saat menikmati suasana acara ataupun hidangan yang disediakan.
dan itu adalah malam yang menyenangkan dan semoga pada akhir malam
Setelah acara Hotlix Beach on Fire, usai Hotlix dan Aloha bekerja sama dengan organisasi Clean and Green untuk melakukan aksi bersih-bersih pantai di lokasi tersebut.
Hal ini menjadi bentuk tanggung jawab lingkungan, terutama terkait permasalahan sampah di Indonesia, sekaligus memberikan donasi kepada warga yang membutuhkan.
And then with this waste, we partner with the yayasan in around Jakarta, and we give them all of their waste. And then
Inside of the yayasan, they segregate their waste and then they sell the waste to recycling facilities so that they can support the yayasan and earn money for the yayasan by recycling waste. So.
We're helping the yayasan and we're also recycling waste at the same time, which I think is a great model. I think that the
Most important thing here is like education, and we.
Need to teach people that how to properly segregate their waste so that it doesn't end up in the massive landfills all around Jakarta.
And that it goes to recycling and it's for a good cause. Yeah.
Organisasi Clean and Green juga terus mengingatkan pentingnya pemisahan jenis sampah untuk mendapatkan nilai ekonomi dari sampah yang dikumpulkan.
Mereka juga berharap masyarakat dapat semakin sadar dan berkontribusi terkait kegiatan.
Kegiatan daur ulang dan pengelolaan sampah di Indonesia agar lebih efektif.